Akan kupaksa kau untuk benar-benar menyerah.

Aku
Siapa lagi mereka?
Sungguh Rai Prabu benar-benar ingin mencelakai.
Aku tidak boleh gentar.
Akan segera menemui ajalnya.
Kamu benar, Nanda Prabu.
Rencana Nanda Prabu.
Benar-benar sangat begitu luar biasa.
kamu benar nada prabu
Akhirnya tidak akan lagi ada yang mengganggu kita.
Di istana ini.
Nanda Prabu, tolong hentikan semua ini.
Hentikan semua ini, Bunda. Mohon hentikan.
Ini semua tidak adil.
Kau ingin melanggar titahku?
Jangan ikut campur.

Ini pertarungan tidak adil, tolong hentikan semua ini.
Ini adalah urusanku.
Tonton saja pertarungan ini.
Jangan banyak bicara.
Lagi pula aku ingin melihat.
Seberapa kuat mereka berdua bertarung.
Jika mereka mampu melawan Raka Walang.
akan kuangkat mereka menjadi pengawal
namun jika tidak
Namun jika
Bunuh mereka.
Aku sudah sangat kelelahan.
Sepertinya aku tak akan sanggup meladeni mereka berdua.
buat aku buat aku
Aku
Ibunda.
Putraku, bangun, Nak. Ya.
Pastikan kau benar-benar mati.
Akan kupaksa kau untuk benar-benar menyerah.
Ada juga yang mampu mengalahkan Raka Walangsungsa.
Rencana Nanda Prabu.
Berhasil dengan sungguh.
Sangat begitu sempurna.
Dan Uwa yakin.
Nanda Prabu Surawisesa.
Kamu akan menjadi seorang raja besar.
Raja Kerajaan Besar Pajajaran.
Selamanya, Nanda Prabu.
Bunda.
Putra.
Aku bangun.
nanda prabu surrawi seja
Astagfirullahaladzim.
Bangun, Nak.
Dek, bangun.